Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengimbau agar masyarakat mengurangi aktivitas di luar rumah saat libur Natal dan Tahun Baru.
Pemprov DKI Jakarta juga memperpanjang PSBB transisi hingga 3 Januari 2021 mendatang.
Tanggal 24 hingga 27 Desember telah ditetapkan sebagai libur perayaan Natal.
Sementara tanggal 31 hingga 3 Januari sebagai libur tahun baru.
Pada masa libur Natal dan Tahun Baru, jam operasional mal atau tempat usaha dibatasi hingga maksimal jam 7 malam.
Selain itu, kapasitas pengunjung juga dibatasi.
Dan khusus dalam rangka akhir tahun dan juga Natal, kami sudah mengeluarkan Ingub dan seruan gubernur.
Termasuk tidak melaksanakan kegiatan perayaan tahun baru seperti tahun-tahun sebelumnya.
Ada musik, ada seni budaya, ada konser, ada kulinar, ada tarian, dan lain sebagainya, ada kembang api, kemudian lain-lain.
Jadi mohon maaf warga Jakarta, pada masa pandemi ini kami minta untuk tetap berada di rumah bersama keluarga.
Menikmati berbagai hiburan yang ada di rumah, di media TV, media sosial, dan lain sebagainya.